Setelah Kota Semarang berstatus zona oranye, 5 gereja menggelar ibadah secara tatap muka hari Minggu kemarin.
Berbeda dengan kondisi sebelum pandemi, ibadah digelar dengan menerapkan protokol kesehatan yang ketat.
Ibadah Minggu juga dilakukan di luar ruangan, yakni di halaman gereja dengan jemaat terbatas. Gereja Golden Gate Community Church di perumahan Graha Padma Semarang Minggu pagi menggelar ibadah tatap muka setelah 6 bulan digelar secara online. Untuk pertama kalinya setelah 6 bulan, ibadah di gereja ini digelar di halaman gereja. Protokol kesehatan diberlakukan secara ketat, di mana seluruh jemaat, majelis,
Shield selama kegiatan ibadah berlangsung.
Jemaat yang hadir pun dibatasi dengan sistem undangan.
Jemaat yang hadir tak lebih dari 40 orang dengan duduk yang berjarak. Karena semua kemuliaan yang
Untuk jemaat yang berusia di atas 55 tahun diminta untuk tidak hadir karena rentan tertular COVID-19.
Jemaat pertama terbiasa dulu dengan suasana ibadah yang baru karena selamanya kita tidak akan pernah sama lagi. Ada perubahan-perubahan yang signifikan. Jadi jemaat harus terbiasa dengan SOP.
Misalnya mereka masuk cek suhu, cuci tangan, masuk ruang desinfektan, dan juga untuk menjaga keamanan bersama.
Karena dengan outdoor ini kan jauh lebih baik.
Bagi jemaat, kembalinya kegiatan ibadah tatap muka disambut dengan antusias meski dalam kondisi dan suasana yang berbeda.
Saya malah seneng, Pak.
Karena kalau misalnya melalui online ya kita bisa penuh.
Seperti ini bisa benar-benar merasakan langsung dengan pendetanya, puji-pujiannya langsung.
Jadi semangatnya lebih membara.
Dari data Persekutuan Gereja Kota Semarang PGKS, ada 5 gereja yang hari ini menggelar ibadah secara tatap muka.
Sejak Maret, seluruh gereja di Kota Semarang meniadakan kegiatan ibadah tatap muka.
Sebagai pengganti, ibadah Minggu.
Dilakukan secara daring, di mana jemaat mengikutinya dari rumah masing-masing.
Kota Semarang sendiri sudah 3 pekan ini berstatus zona oranye di mana tingkat risiko penularannya masuk kategori sedang.
Meski demikian, protokol kesehatan dan pembatasan kegiatan masyarakat tetap diterapkan.
Damar Sinuko, Semarang.